Iya, ada apa ya?
Gak apa-apa sih.
Oh iya, aku tuh pengen nanya deh sama kamu.
Kamu kenal gak sama Roy?
Anaknya tante yang di depan itu.
Sama siapa dia?
Itu kan Aldebaran suaminya Andin ya?
Siapa perempuan itu?
Itu yang sama dia.
Tahu, Ma.
Aku ini kok kepikiran terus sama perempuan yang kemarin bareng Al.
Apa jangan-jangan Al selingkuh dari Andin?
Ah, enggak.
Biarin aja kalau memang benar suaminya selingkuh.
Itu balasan dari Tuhan.
Karena dulu kan Andin juga selingkuh.
Kamu lagi mikirin siapa?
Kamu kangen sama dia?
Ya udah, kamu ajak ke rumah dong.
Aku lupa, Ma, kalau hari ini ada meeting penting.
Aku berangkat langsung kerja ya.
Tunggu, tunggu, sayang.
Tadi Bu Sarah telepon, katanya Pak Surya kena serangan jantung.
Jadi kita harus ke rumah sakit nengokin ya.
Serangan jantung, Ma.
Mama tahu kalau kamu lagi ada masalah ya sama Elsa.
Tapi kamu harus jaga sopan santun kamu sama Bu Sarah dan Pak Surya.
Kalau kita bareng-bareng ke sana jenguk ya.
Hari ini jadwalnya agak sedikit padat, Ma.
Apalagi di sana pasti ada Elsa.
Aku nggak mau ketemu dia dulu ah.
Ya udah kalau gitu Mama duluan ke sana.
Tapi bener nanti kamu nyusul ya, nengokin juga.
Ya mah, nanti kalau agak sedikit longgar aku langsung ke sana.
aku berangkat kerja ya
Waalaikumsalam, hati-hati sayang.
Ini namanya kunciran tanduk kerbau ala Ences Mirna.
Nanti Ncus bikin kunciran yang beda lagi ya.
Tapi hari ini kita tanduk kerbau dulu.
Kuncir tanduk kerbau.
Kuncir tanduk kerbau.
Aduh, Oma anaknya laki semua.
Nggak tahu gini-gini kamu yang bikin. Iya.
Oma nanti mau jemput temennya Oma.
Mamanya Tante Michelle ke rumah sakit. Kamu mau ikut?
Gak mau mainnya sama papa.
Oke, kalau gitu nanti ini deh, Sus.
Saya telepon Randy untuk anterin Reina sama suster ketemu papa ya.
Terus sama ini Teddy-nya udah mandi belum?
Boleh ya diambil dulu ya.
Mandi ya, boleh?
Gak boleh, Oma.
Diganti ini dulu.
Ya, tuker dicuci dulu ya suster ya.
Nanti di rumah papa kamu harus nurut sama suster ya.
Sus, ingat, jangan ke mana-mana, jangan jauh-jauh.
Saya nggak mau kejadian penculikan itu terjadi lagi ya.
Nurut sama suster ya.
Main main ya, yang bener ya.
Sama elephant dulu, teddynya mandi.
Tuh, Keisha mau.
Suster jagain.
Salam kenal, saya Andin.
Saya di sini menggantikan posisi papa saya yang sedang sakit.
Jadi kalau misalkan ada apa-apa tolong langsung ke saya aja ya.
Aduh, kenapa gue makin sering senyum-senyum tiap lihat Andin ya?
Silahkan kembali bekerja.
Saya pamit ya, mau kerja.
Hai, pagi Randy.
Kamu have fun, seneng-seneng di rumah papa, oke?
Eh, tuh ada Tante Michi.
Oma pergi sama Tante Michelle dulu ya.
Ya. Makasih banyak loh udah mau nemenin aku jemput mama.
Tante juga senang bisa jemput mama kamu.
Lain kali kamu naruh cincin hati-hati ya, sampai jatuh gitu kemarin.
Ah, gue lupa lagi ngabarin Randy masalah cincin.
Mudah-mudahan Michelle belum tanya-tanya ke dia deh.
Ren, tolong kalau kamu ketemu Michelle, bilang kamu udah nikah.
Kemarin cincin saya jatuh dan Michelle yang nemuin.
Iya, cincin pernikahan kamu.
Kemarin jatuh di kantornya Al, saya yang temuin.
Maaf mbak, saya belum.
Jadi kamu sudah menikah, so you're married.
Sebentar ya, maaf.
Memang cincin saya jatuh.
Cuman saya bingung kok Mbak bisa tahu cincin saya jatuh.
Oh, jadi ternyata itu beneran cincinnya Randy.
Baik, makasih banyak ya.
Kamu baik-baik ya sama suster ya.
Suster jagain Rena ya.
Randy anterin Reina sama suster ya.
Rumah Pak Al.
Yuk, let's go.
Oma, dadah Tante.
Iya, jagain Rena ya.
Hati-hati cincinnya, Ren.
jadi lama ren
Akhirnya aku pulang juga.
Bosan banget di rumah sakit.
Saya bisa pulang ke rumah.
Gak boleh capek-capek.
Kamu harus makan yang benar.
Terus udah gitu jangan banyak pikiran juga.
Itu kan mamanya Al.
Al, pagi ini ada meeting di kantor.
Tapi nanti pas lunch kita ajak aja ya.
Kamu telepon Al.
Mama sama tante tunggu di dekat ruang.
Gue ikutin perempuan itu ah.
Siapa tahu bisa tanya-tanya dia.
Ada apa ya?
Aku tuh pengen nanya deh sama kamu.
Kamu kenal gak sama Roy?
Tante yang di depan itu.
Iya, kamu kenal nggak?
Aneh, baru ketemu kok nanyain Roy ya?
Saya rasa kita nggak ada hak untuk membicarakan privasi orang lain di tempat seperti ini.
Apalagi kita ini belum saling kenal.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Gagal lagi kan gue ngedapetin informasi keluarganya Al.
Mendingan gue telepon Andin dulu buat mastiin Andin ada di rumah apa kagak.
Kalau enggak nanti kayak kemarin lagi, sia-sia.
Din, gue lagi mau OTW ke rumah lo nih sama Rena, dianterin sama Pak Randy.
Lo ada di rumah nggak?
Nanti kayak kemarin lagi lo kagak ada.
Ini bocahnya lagi tidur.
Gue ngeri dia kecewa.
Kalau nggak ketemu lu lagi.
Hari ini gue lagi kerja soalnya.
Udah enak-enakan di rumah juga lu udah bisa makan.
Bosen kali kalau misalkan di rumah terus.
Jadi gue gantiin bokap gue.
Eh, gimana kalau misalkan lo ajak Rena datang ke sini ke restoran bokap gue?
Haikal mau tanya apa?